Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas atau Satgas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Terjadi penambahan 14.518 kasus baru COVID-19 dan total positif di tanah air.
Kini sudah mencapai 1.066.313 kasus.
Pasien sembuh bertambah 10.242 orang.
Sehingga total pasien sembuh saat ini mencapai 862.502 orang.
Dengan rasio kesembuhan mencapai 80,9%.
Kasus kematian di tanah air bertambah 210 orang.
Sehingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia saat ini berjumlah 29.728 jiwa.